Ya, hari ini Indonesia kembali mencatatkan rekor tertinggi penambahan kasus positif COVID-19.
Pertanggal 8 Januari 2021, kasus orang terpapar COVID-19 bertambah 10.617 kasus dengan total
Jumlah positif sebanyak 808.740 orang, sementara pasien sembuh bertambah 7.446 orang.
Kasus pasien meninggal akibat COVID-19 hari ini bertambah 233 jiwa, sehingga total kasus meninggal